Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyampaikan pidato politiknya tentang sejumlah isu. Untuk mengetahui informasi terkini.
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela di Istora Senayan, Jakarta.
Selamat sore Bella. Apa saja poin menarik dari pidato politik AHY selain menyinggung tentang kondisi ekonomi saat ini?
Selamat sore Rifana, betul sekali sekitar 1 jam yang lalu Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono ini menyampaikan pidato politiknya di Tenis Indoor Senayan yang memang juga dihadiri oleh ribuan kader dari Partai Demokrat.
Beberapa poin yang dapat saya sampaikan terkait dengan beberapa isu yang disampaikan oleh AHY dalam sepanjang pidato yang tadi disampaikan.
Yang pertama adalah kesulitan ekonomi yang sampai saat ini masih terus terjadi di Indonesia.
Di mana memang ada juga masalah terkait dengan harga BBM yang sampai saat ini masih terus meningkat dan juga harga pangan yang akhir-akhir ini meningkat terkait dengan menjelang Ramadan dan juga Idul Fitri.
Poin kedua, tadi juga AHY menyoroti terkait dengan utang di era Presiden Joko Widodo, ini utang negara mencapai kurang lebih selama pada tahun 2000.
Pada awal tahun ini mencapai 7.733 triliun, di mana meningkat 3 kali lipat dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Ahy juga menyinggung.
Terkait dengan kemarin sempat ramai terkait dengan Dirjen Pajak ataupun beberapa oknum dari Kementerian Keuangan.
ASN Kementerian Keuangan ini yang berkasus terkait dengan adanya anggaran ataupun terkait harga ataupun harta kekayaannya ini mencapai tidak mencapai melebihi ataupun melebihi dengan gaji ASN di Kementerian Keuangan.
Penyampaian selanjutnya adalah dengan adanya pemotongan anggaran militer.
Yang terlalu besar dan dinilai adanya kekurangan ataupun membuat pekerjaan dari TNI militer ini tidak terupaya ataupun tidak dilakukan secara baik.
Selanjutnya juga ada kekurangan pekerjaan ataupun lapangan pekerjaan yang sampai saat ini di Indonesia masih terus terjadi.
Di mana memang kita sama-sama tahu, Rifana, beberapa perusahaan sampai saat ini masih terus melakukan PHK.
Di mana ini membuat banyak sekali masyarakat yang akhirnya terpaksa untuk menganggur dan masih terus mencari pekerjaan.
Ini pihak dari Demokrat juga AHY menyoroti hal tersebut karena.
Pemerintah saat ini dinilai tidak membantu upaya untuk mencari pekerjaan pengganti kepada rakyatnya.
Selain itu juga AHY sempat menyinggung terkait dengan penundaan pemilu.
Dengan beberapa upaya yang dilakukan oleh segelintir oknum begitu dengan penundaan pemilu dan juga tetap ingin melanggengkan kekuasaannya hingga saat ini.
Nantinya pihak Demokrat dan juga AHY itu juga menyampaikan bahwanya saat pemilihan umum pada tahun 2024 mendatang, KPU dan juga Bawaslu diharapkan.
Untuk berlaku independen dengan baik dalam melakukan pekerjaan dengan amanah begitu dan tidak adanya kesalahan ataupun tidak adanya kekeliruan dalam nantinya menentukan ataupun melaksanakan pemilu mendatang.
Selanjutnya juga terkait dengan koalisi yang tadi juga saya tanyakan kepada pihak dari jurubicara Herzaki, jurubicara Demokrat.
Ia mengatakan memang sampai saat ini koalisi perubahan masih terus mencari momen yang tepat.
Namun pihak dari Demokrat ini juga.
Sudah yakin ataupun sudah yakin untuk mengusung Anies Baswedan sebagai capresnya dan juga untuk mengumumkan koalisi perubahan ini terkait dengan kapan deklarasinya ini.
Pihak dari Demokrat mengklaim sudah yakin akan mendeklarasikannya sebelum bulan puasa.
Ya, sama-sama kita tahu bahwa sebentar lagi sudah memasuki bulan Ramadan begitu.
Namun juga komunikasi dengan kedua partai yang menjadi calon koalisinya terkait dengan PKS dan juga Nasdem yang sampai saat ini masih terus menentukan ataupun mencari waktu yang tepat.
Agar nantinya momen ataupun momentum untuk deklarasi ini tepat untuk ketiga partai untuk menyampaikan apa ataupun bergabung dalam koalisi perubahan, Rifana.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela atas laporan lengkap Anda. Selamat bertugas kembali.